Wayang klitik mungkin sudah sangat jarang terdengar di telinga kita.
Nah, saya rasa pada saat menanggapi itu akan muncul juga upaya upaya akselerasi dari Prof Mahfud.
Semua bumbu diaduk bersama sayuran kol, kangkung hingga toge.
Nah, bedanya hiu dan pari dengan cetacean atau mamalia laut ini kayak paus dan lumba-lumba ini.
Di tempat ini, aplikasi sumber energi baru terbarukan dimanfaatkan.
Is that it is still a long wait to be seen.
Sebenarnya kalau kita bandingkan dengan bubble tea, yang kebanyakan itu mereka punya kalori 500.
Kalau mereka yang namanya manusia tertarik pada tambang-tambang.
Terlepas bulan tersebut penghasilannya ada berapa banyak.
Dan kami hanya bisa mengambil gambar di luar.
Ada Bang Gabriel Titi Yoga.
Ya, benar benar sama Daniel. Adi pemainnya.
Argumen politis adalah komplikasi politik yang dialami oleh Prof Mahfud ini kan.
Di KM 181 seperti itu.
Kemudian kita akan melaporkan kembali ke Kasatgas.
Latihan juga gitu ya, bukan cuman asal nembak, asal nembak, tapi latihan ya.
Jadi gue bikin YouTube channel, gue udah bikin skrip, mungkin sama seperti kalian ya.
Sindrom ini terjadinya mutasi gen di FNRF2 dan mutasi gen yang ketiga.
Dan apa data yang kita bisa terima dengan adanya tracking ini?
Wilayah yang didiami sejak puluhan, bahkan ada yang mendiami sejak abad ke-18 itu.
Dalam tempo hanya kalau catatan saya ini.
Sehingga terhadap mereka perlu dilindungi.
Pada pagi hari ini kami
Bumbu sudah matang, masukkan nasi putih.
Setelah beberapa hari, cobek akan masuk tahap finishing.
Selain aktivitas fisik seperti olahraga, genetika juga berperan penting mempengaruhi tinggi badan seseorang.
Dan Tuhan melihat ini.
Karena komponen-komponen produksinya memang naik ya.
Awalnya misalnya tidak tertarik dunia politik ya.
Usai jeda di segmen selanjutnya.
Yang terdiri dari instansi terkait, imigrasi, biaya cukai, Satpol PP, juga Dinas Tenaga Kerja.
Ini bapaknya sehari bisa 100 ban.
Jadi apa berbeda lah dengan ibu-ibu yang lain.
Akomodasi ramah lingkungan biasanya menyelipkan edukasi bagi pengunjung.
Untuk membangun pesan pesan perdamaian.
Namun langkah itu tetap membuat Kota Bandung berada pada zona merah.
Klaim sepihak dari pembuatnya.
Dahaga hilang dan makan siang itu murah.